Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Kamis, 28 Maret
Hakim Mahkamah Konstitusi Anwar Usman dijatuhi sanksi etik dalam sidang putusan Majelis Kehormatan MK.
Majelis Kehormatan MK menjatuhi sanksi tertulis kepada Anwar Usman lantaran tindakannya gelar konferensi pers usai diberhentikan dari jabatannya sebagai Ketua MK.
Majelis Kehormatan MK menilai konferensi pers yang digelar Anwar yang berujung gugatan ke PTUN sebagai wujud sikap tidak terima atas keputusan MKMK terhadap dirinya.
Jalan Medan Merdeka Barat Nomor 6, Jakarta Pusat.
Majelis Kehormatan telah membaca.
Mendengar keterangan para pelapor.
Bukti-bukti para pelapor dan hakim terlapor.
Terbukti melakukan pelanggaran terhadap kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Sebagaimana tertuang dalam prinsip kepantasan dan kesopanan.
Butir penerapan angka 1 dan angka 2.
Demikian diputus dalam rapat Majelis Kehormatan.
Oleh tiga anggota Majelis Kehormatan.
Ridwan Mansyur sebagai sekretaris merangkap anggota.
Dan Yuliandri sebagai anggota.
Dewan Perwakilan Rakyat mengesahkan RUU Desa.
Jadi undang-undang pada rapat paripurna.
Salah satu poin penting yang disepakati dalam revisi UU Desa adalah
Masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun.
Yang bisa dipilih paling banyak dua kali masa jabatan.
Sebelumnya telah disepakati revisi Undang-Undang Nomor 6 Tahun
Dalam rapat pengambilan keputusan tingkat 1 bersama Menteri Dalam Negeri.
Satu keputusan yang terbaik untuk semua ya.
Dan ini tentu saja sudah prosesnya sudah panjang ya.
Kita semua juga udah tahu, udah melibatkan semua pihak.
Prosesnya juga sudah melibatkan banyak masukan.
Dan proses dinamikanya di lapangan juga banyak sekali.
Dan ini yang terbaik insya Allah ke depan.
Dan bisa berguna bagi desa, bukan hanya perangkat desanya.
Tapi juga bagi kesejahteraan desanya.
Presiden Joko Widodo enggan berkomentar banyak.
Terkait nama dirinya yang disebut-sebut dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Jokowi mengatakan dirinya tidak ingin mengomentari sidang sengketa Pilpres.
Yang tengah bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Sebelumnya, nama Jokowi disebut berulang kali dalam sidang gugatan.
Baik yang disampaikan oleh tim Anies Muhaimin maupun tim hukum Ganjar Mahfud.
Soal dugaan perannya dalam pemilihan umum 2024.
Bapak Presiden disebut-sebut namanya sebagai apa, abuse of power dan lain sebagainya. Apa? Bapak disebut abuse of
Saya tidak mau berkomentar yang berkaitan dengan.
Tiga berita terpopuler hari ini.